PT PLN akan membagi kembali menurunkan tarif listrik non-subsidi setelah nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika terus menguat dalam satu bulan terakhir.
Penurunan tarif listrik yang mulai berlaku mulai 1 April pukul 00 WIB itu diberlakukan untuk 12 golongan pelanggan yang telah menerapkan tarif adjustment untuk periode April 2000.
Besaran variabel yang mempengaruhi perubahan tarif April 2016 adalah nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika dan harga minyak dunia.
Pada Februari 2016, nilai dolar berada di kisaran Rp13.500, turun tipis dari Rp13.800 pada Januari.
Sementara untuk harga minyak bumi naik tipis dari kisaran 27 dolar pada Januari menjadi 28 dolar per barel pada Februari.